Pasti hasil tes DNA-nya. Dan Bu Malena pasti mau buka. Kita lihat ya. Ayo, ayo. Aku harus cepat. Hasil di amplop itu nggak boleh sampai terbuka. Apa yang harus aku lakukan? Aku nggak

Sama Non Malena ngomong-ngomong soal tes DNA. Tes DNA itu apaan sih, Man? Tes DNA itu untuk mengidentifikasi seseorang. Ih, makin gak ngerti. Ah, yang jelas. Yaudah, gini Bude, misalnya nih ada orang meninggal karena kebakaran. Ya, jadi
Jasadnya udah nggak dikenal. Oke? Terus ada keluarganya datang, dia mau pastiin bahwa itu adalah keluarganya atau bukan. Nah, mereka

Benar, Tuan, saya nggak sengaja nyebut nama Tuan.
Jadi sekarang kamu sudah berani menyebut nama saya, Surti.
Kamu tahu nggak?
Saya nggak suka loh apa yang saya dengar dari mulut kamu tadi.
Kamu mau tahu artinya apa itu?
Kamu mau kehilangan pekerjaan kamu sekarang juga?
Tuan, tolong Tuan, saya jangan dipecat Tuan, tolong.
Kalau begitu bicara, tes apa itu?
Tapi Tuan, kalau ada yang nanya,
Jangan bilang tahu dari saya ya.
Kenapa sekarang kamu jadi nuduh saya?
Tadi itu saya nggak sengaja dengar.
Tes DNA-nya Non Zaira.
Katanya keluar hari ini.
Terus katanya Nyonya Malena mau tahu.
Apakah tes DNA-nya Non Zaira cocok sama Tuan.
Prabu gitu, Tuan.
Jadi Malena dan Mesya menyuruh Zahira untuk tes DNA.
Untuk tahu apa cocok dengan saya.
Saya nggak tahu, Tuan.
Kurang ajar sekali mereka.
Melakukan tes tersebut tanpa sepengetahuan saya.
Sekarang mereka ada di mana?
Udah pergi ke rumah sakit, Tuan.
Sekarang saya susul juga mereka ke rumah sakit.
Kalau Nyonya Malena tahu, Tuan Prabu taunya dari Bude.
Man, Man, udah buruan.
Sekarang kamu susul ke rumah sakit.
Biar kamu bisa kasih laporan pandangan mata ke Bude.
Kita harus ke rumah sakit sekarang untuk nyusul Zahira, Malena, dan Mesya.
Enggak ada apa-apa dengan Zahira.
Ayo cepat, nanti saya jelaskan di mobil. Ya.
Hari ini kan hasil tes DNA Zahira sudah keluar.
Kalau mereka semua lihat hasilnya.
Pasti akan langsung terbongkar.
Kalau Zahira bukan anak Prabu Wijaya.
Aku harus cegah supaya hal itu tidak terjadi.
Aku harus halangi hasil tes itu supaya tidak bisa dibuka.
Kempes lagi.
Kenapa Non Zaira nggak cerita sama aku soal tes DNA itu?
Dan kenapa Nyonya Lena dan Non Mesya maksa Non Zaira untuk ngelakuin tes itu?
Tujuannya apa sih?
tunggu aku akan curi
Selamat pagi, Pak.
Saya mau ngambil hasil tes DNA-nya atas nama Non Zahira.
Untuk mengambil hasil tes darah DNA, harus diambil langsung sama pemiliknya.
Ya, tapi Non Zahiranya lagi nggak sempat.
Jadi dia nyuruh saya.
Saya ini.
Pembantunya. Oh, apa
Bapak ada bon pengambilannya?
Tadi padahal udah dikasih, tapi karena saya
Buru-buru, jadi saya asal naruh aja.
Tapi benar, Mbak. Saya nggak
Bohong. Saya ini benar-benar.
Disuruh sama Non Zahira.
Bisa kan kalau nggak pakai bon?
Bawa hasil, saya bisa dipecat.
Maaf, Pak, tapi tetap.
Saya tidak bisa memberikan hasil tes darah.
DNA kalau Bapak tidak ada bon.
Pengambilannya. Ini sudah jadi.
Peraturan rumah sakit kami, Pak.
Ayo cepet, jalannya jangan stop.
Dilelet-leletin. Ayo cepetan.
Mereka udah keburu datang lagi.
Jangan sampai mereka.
Lihat aku di sini.
Mas Prabu, aku masih
Nggak ngerti kenapa sih Kak Lena maksa.
Zaira untuk tes DNA? Apa Kak Lena
Masih nggak percaya sama aku?
Saya sama nggak mengertinya sama kamu, Aini.
Dan apa pun alasannya, mereka
Tidak seharusnya melakukan itu tanpa sepengetahuan saya.
Saya sudah nggak sabar untuk mengetahui apa tujuan mereka.
Iya, Mas.
Hari ini kan hasil tes DNA-nya Zahira dan Pak Prabu.
Zahira, Bu Malena, dan Mesya.
Pasti ada di sini.
Ya walaupun aku yakin hasil tes DNA-nya.
Tetap pengen tahu.
Mbak Zaira, ini hasil tes DNA-nya ya.
Biar Mama Lena.
Karena kalau ini hasilnya nggak cocok,
Kamu pasti berusaha.
Kenapa sih Mama nggak percaya banget?
Udah pasti akan cocok, mah.
Kenapa sih kamu yakin sekali? Kamu kan nggak tahu isinya bagaimana.
Udah, Mah, mendingan buka aja.
Sekarang. Aku pengen banget.
Tenang, aku gak ada alasan.
Untuk tegang. Hasil tes itu.
Gak mungkin berbeda. Aku memang
Anaknya papa. Jadi.
Nggak ada yang perlu dikhawatirkan.
Masa nggak ada yang bisa aku lakukan?
Untuk mencegah tes itu dibuka.
Itu pasti hasil tes DNA-nya.
Dan Bu Malena pasti mau buka.
Aku harus cepat.
Hasil di amplop itu nggak boleh.
Sampai terbuka. Apa yang harus
Aku lakukan? Aku nggak bisa diam aja.
Orang brengsek. Kamu lagi.
Mau apa ke sini?
Kamu itu orang yang sangat kurang ajar.
Udah berani ngambil sampel.
Rambut suami saya sekarang datang.
Pasti kamu mengacaukan semua ini, ya kan?
Kamu mau ngambil hasil tes.
DNA Zahira kan?
Percuma, sekarang ada di tangan saya.
Udah, Ma, udah.
Kenapa sih Ma harus bikin keributan terus?
mendingan sekarang mau membuka
Aja hasil tesnya.
Nanti ribut lagi.
Kamu gak usah terlalu yakin, Zahira.
Kamu kan nggak tahu.
Sesuai nggak dengan harapan kamu itu?
Kamu nih anak papa atau bukan?